Baik, langsung saja saya akan langsung memulai diskusi ini dengan sama-sama kita mendengarkan.
Bagaimana pidato Prabowo Subianto yang disampaikan kemarin ini menjadi salah satu pembuka dialog ya.
Materi yang akan membuka dialog kita. Kita dengarkan sama-sama.
Sore hari ini saya ke Kartanegara, saya akan kumpulkan ahli hukum, saya akan membuat surat wasiat saya.
Saya katakan, nggak usah nakut-nakuti kita dengan makar-makar.
Orang-orang ini, tokoh-tokoh bangsa ini bukan.
Makar. Jenderal-jenderal itu mempertaruhkan nyawanya dari sejak muda.
Mereka tidak makar.
Tyasno tidak makar.
Imam Fuad tidak makar.
Sulatin tidak makar.
tejo edy tidak makan
Edi tidak makar.
Amien Rais tidak makar.
Negara dan bangsa Indonesia.
Oke, tadi kita sama-sama sudah dengarkan ya.
Sebetulnya ada lebih panjang lagi.
Selain masalah makar, ini kan juga ada masalah ketidakpercayaan terhadap penghitungan suara yang sedang dilakukan KPU.
Sebetulnya kalau kita dengarkan utuh pidatonya tadi juga disampaikan bahwa ada harapan sebetulnya kepada KPU.
Seberapa besar sih sebetulnya upaya atau ketidakpercayaan BPN terhadap penghitungan dan upaya untuk menolak hasil penghitungan ini sih, Bang Andre?
Jadi memang kita jangan berpikir at the end saja bahwa ini soal perhitungan rekapitulasi.
Spekulasi semata, tapi ada cerita Hasbi.

Bagaimana BPN Prabowo Sandi dari awal misalnya kan.
Kalau kita nonton acara itu secara utuh.
Bagaimana kami menceritakan, kami sudah memberikan data soal DPT siluman yang kami anggap ini ghost voter.
Dan ternyata yang kami berikan data dan fakta yang kami ungkapkan itu, ya, kami ungkapkan itu.
BPN mengungkapkan itu tidak dilakukan perbaikan oleh KPU.
Jadi ini jangan kita menganggap sederhana saja.
Lalu itu satu. Yang kedua, di luar DPT yang bermasalah.
Kami menemukan kecurangan yang sangat luar biasa.
Ada indikasi keterlibatan aparat gitu.
Menekan kepala daerah agar kepala daerah mendukung petahana.
ada indikasi keterlibatan aparat menekan kepala daerah agar kepala daerah mendukung petahana
ada indikasi keterlibatan aparat menekan kepala daerah agar kepala daerah mendukung petahana
ada indikasi keterlibatan aparat menekan kepala daerah agar kepala daerah mendukung petahana
ada indikasi keterlibatan aparat mu ye men
ada indikasi keterlibatan aparat ma us n
Dan itu.
Tidak cukup hanya melapor ke Bawaslu.
Bawaslu bisa untuk menuntaskan.
Karena sorry to say ya.
Bawaslu itu macan kertas.
Kita laporkan, dia mungkin berani.
Rekomendasi. Tapi saya punya dua kali kasus yang urusan saya pribadi. Saya melalui Gerindra Sumatera.
Barat melaporkan Bupati Pesisir Selatan. Itu Bawaslu Sumbar, Bang Haidar, sudah merekomendasikan.
Dengan para saksi ini pelanggaran. Bawa ke sentra Gakkumdu yang ada polisi dan jaksa.
Notabene polisi dan jaksa ini ada di bawah presiden petahana Pak Jokowi bilang nggak ada masalah.
Masalah. Padahal bayangin bupati ini, Bang, dari pagi sampai sore dia bekerja pakai baju dinas. Lalu.
Deklarasi dukung Pak Jokowi lengkap tanda pangkatnya, ada jengkolnya nih. Dibilang nggak.
Bersalah. Bahkan kasus saya pribadi, saya dipersekusi oleh pendukung Pak Jokowi, Panwascam merekomendasikan.
Ini pasal 491. Lalu Bawaslu dan saksi ahli bilang ini 491. Ya, pelanggaran. Baik, artinya ada bukti.
Tiba-tiba dibawa ke polisi, dibawa ke sentra Gakkumdu.
Ini Nah, untuk itulah kita mendorong agar dibentuk tim pencari fakta. dinyatakan tidak ada pelanggaran.
Jadi kan tadi di pengantar ini pemerintah hanya diam, sibuk bikin tim TikTok itu yang kayak.
Orba itu kan memantau Andre salah ngomong nggak? Kira-kira Andre salah ngomong bisa dijatuhin makar.
Tangkap itu Andre kan gitu. Kan udah kayak Pamkop Kop Kamtib gitu. Ya padahal Pak Jokowi itu kampanye 2004.
Berpendapat menjamin kebebasan pers, tapi Menko Polhukamnya bilang akan menangkap tokoh-tokoh, memantau.
Pembicaraan tokoh-tokoh akan men-shutdown media sosial, akan menutup media. Luar biasa yang satu presidennya kampanye manis. Jadi Anda mencurigai.
Kami dan di pidato Pak Prabowo.
Beliau sudah berprasangka baik.
Kita berikan kesempatan kepada KPU.
Kami berprasangka baik loh dengan KPU ini.
Kami menemukan ribuan salah input.
Tapi kami berprasangka baik.
Kami antar ke Bawaslu datanya.
Kami antar KPU.
Kami temui itu ketua KPU dan komisionernya.
Di ruang kerja ketua KPU yang keren tuh, Bang.
Gede ruangannya.
Ya, kita kasih datanya.
Ini loh salah input.
Ya oke, tapi tidak ada perbaikan.
Jadi jangan mensederhanakan.
Bahwa kami dianggap.
Contoh saya kasih tahu, mungkin Bang Haidar nanti perbaiki.
Di Jawa Timur.
Kami minta C7, Bang.
C7 kami minta data pemilih.
Nggak dikasih sampai.
Di provinsi mereka nggak mau ngasih C7 nya.
Karena kita penasaran.
Pemilih itu bertambah 5 juta lebih di.
Padahal kita menduga.
Di laporan kami ke KPU.
Kami menduga ada 7,6 juta.
DPT Siluman di Jawa Timur.
Dugaan kami ini benar.
Karena tiba-tiba hanya 11 bulan ya.
Data orang yang menggunakan.
Suara sah pemilih itu.
Naik 5 juta lebih.
Gubernur yang hanya 11 bulan jaraknya dengan pilpres.
Dan menurut Anda itu tidak logis?
Kita lawan kecurangan ini.
Caranya seperti itu. Ada dua hal yang bisa kita kerja.
Pertama, Presiden Jokowi.
Tanpa takut beliau.
Bentuklah tim pencari fakta.
Ajak Bang Haidar di dalamnya.
Semua tokoh media.
Fakta. Kan mungkin lah. Menurut saya, sorry to say bahwa.
Itu yang bisa dilakukan oleh.
Urusan saya remeh temeh aja.
Kata Sentra Gakkumdu.
Padahal buktinya lengkap.
Oke, kita sebelum ke tim pencari fakta.
Kan tadi kan katanya.
Lawan kecurangan bersama-sama.
Artinya ini juga.
Pastinya TKN juga melakukan pemantauan dong.
Nah, hasilnya apakah kurang lebih sama?
Setuju nggak sih dengan apa yang disampaikan Bang Andre tadi?
Yang pertama adalah.
Kubu Pak Prabowo ya.
Saya kira semua orang.
Semua individu warga negara Republik Indonesia ini.
Perhitungan pemilu yang curang.
Itu saya pikir satu concern yang perlu kita.
Pahami bersama bahwa tidak satupun.
Orang di republik ini yang ingin.
Hasil pemilu ini curang.
Oleh karena itu sebenarnya kita.
BPN menempuh jalur jalur yang sudah.
Ada disediakan oleh undang-undang.
Bahwa pilpres ini kan terdiri dari
Tahapan-tahapan yang sudah disepakati oleh kedua pihak.
Mulai dari pendaftaran calon presiden.
Mulai dari penetapan DPT dan segala macam.
Dalam setiap tahapan ada partisipasi setiap pihak.
Baik itu partai politik maupun calon presiden dan wakil presiden.
Kemudian ada partisipasi publik.
Termasuk dalam penetapan DPT.
DPT itu tidak ujuk ujuk langsung ditetapkan.
DPT sekian, Jawa Timur sekian.
Tapi ada proses di mana ada orang.
Ada pihak kemudian melaporkan bahwa.
Dirinya belum terdaftar sebagai pemilu.
Sehingga ini semua sudah dilewati.
Dan kedua semua pihak baik partai politik, publik dan.
Calon presiden dan wakil presiden.
Sudah melewati tahapan itu baru sampai ke pilpres.
Jadi kemudian kalau misalnya pun ada temuan-temuan.
Kecurangan dalam proses itu.
Saya pikir ada jalur jalur yang sudah ditetapkan.
Bawaslu ataupun ke.
Dewan Kehormatan Pelaksana Pemilu atau ke Mahkamah Konstitusi.
Oke, kalau begitu saya bisa tangkap.
Artinya Bang Andre ini kan jalannya sudah sampai.
Ibaratnya kalau dari rumah Bang Andre.
Udah mau ke CNN.
Udah sampai di Tendean.
Bang Andri bilang mempermasalahkan jalan yang.
Deket-deket rumah Bang Andre gitu loh.
Kami sudah dari awal.
Jadi jangan Eva.
Mensederhanakan, kami dari awal sudah berteriak.
Memberikan data-data itu.
Silakan catat aja nih.
Ketidaksepakatannya catat.
Atau kita nggak mau tanda tangan nggak apa-apa.
Jadi seperti pepatah.
Kafilah terus berlalu.
Itu yang terjadi.
Seperti itu keadaannya. Saya kasih contoh misalnya soal kekeliruan input.
Yang dituduhkan oleh pihak BPN.
Yang kita ketahui bahwa.
Entry data yang keliru itu ada 105.
Yang dilaporkan resmi oleh BPN.
Kemudian pantauan internal KPU menemukan 79 entry data.
Sudah dilakukan 64 perbaikan.
Ini menurut KPU.
Dan menurut setelah kita berkomunikasi dengan KPU.
Artinya 1 banding 2.500 TPS.
Jadi kalaupun memang BPN punya ribuan data.
Mengenai kecurangan dan segala macam.
Saya pikir bisa menempuh.
Jalur yang sudah ditetapkan.
Faktanya sampai hari ini hanya ada 26 laporan masyarakat.
Kami sudah datang ke KPU.
Memberikan data ini ada ribuan.
Ke Bawaslu juga.
Bahkan kami sudah melaporkan.
Soal situng ini ke bawah.
Insya Allah besok Bang Andi.
Kami akan menunggu putusan resmi.
Bawaslu soal situng.
Jadi jangan pernah bilang.
BPN ini hanya cuap-cuap di media.
Tapi tidak melaporkan.
Kami melaporkan, kami percaya.
Jangan kami ditakut-takuti.
Dikit-dikit, gimana?
Peluru kamu berapa?
Magazin kamu ada?
Lalu ada lagi video kemarin lagi viral.
Kalau ada rakyat, masyarakat.
Untuk apa kami dipertontonkan hal seperti itu gitu loh.
Emang rakyat peluru itu mau tembak rakyat.
Untuk apa itu direkam?
Diputar-putar, diperdengarkan.

Kami ini pelaku makar.
Pak Prabowo itu ya.
Dan jenderal-jenderal di PPN itu.
Sudah mengorbankan nyawanya untuk Republik Indonesia ini.
Membela kedaulatan Republik.
Lalu mereka dituduh makar.
Luar biasa gitu loh.
Narasi yang dibangun orang mengkritik.
Atas kecurangan ini.
Jangan sampai orang mengkritik pemerintah.
Lalu dianggap makar.
Tangkapin aja kita semua gitu loh. Oke.
Apakah memang kesannya anti kritik begitu ya masyarakat?
Lihat malah sebenarnya.
Beberapa orang yang kemudian melakukan kritik terhadap pemerintah.
Memang berharap dirinya ditangkap.
Supaya kemudian narasi bahwa terjadi kecurangan.
Dan rejim kemudian menggunakan cara-cara represif.
Untuk menangkapin orang.
Itu terjadi padahal selama ini.
Kalau kita lihat Pak Jokowi tidak pernah sekalipun.
Mengintervensi proses hukum yang sedang berlangsung.
Baik itu yang biasa maupun yang berkaitan dengan pemilu.
Beberapa orang yang ditangkap memang kita punya fakta.
Dan itu secara hukum ada yang melaporkan.
Dan menempuh jalur hukum yang formal.
Jadi kalau dibilang bahwa ada narasi makar.
Saya pikir itu justru dibangun oleh kubu BPN.
Bahwa banyak jurubicara mereka melakukan melontarkan kritikan yang pedas.
Kemudian ternyata terbukti pencemaran nama baik.
Dan menyebarkan kebohongan.
Akhirnya ditangkapin, Tapi kemudian kita juga tidak.

Bahwa tadi ya seperti disampaikan Pak Wiranto.
Ada tim pemantau begitu ya.
Komentar-komentar dari tokoh masyarakat begitu.
Yang kemudian nanti akan dijadikan.
Tindak lanjuti begitu ya.
Oke, tapi sebelum kita bahas lebih lanjut lagi.
Saya ingin minta komentar Pak Hadar sebenarnya.
Melihat bagaimana perjalanan.
Kalau tadi Bang Andre melihat.
Ah, udah ini udah kompleks problematika yang ada.
Sejak pemilu ini sudah sejak awal.
Dari masalah DPT, kemudian juga proses penghitungannya.
Pada di tingkat hulunya begitu ya.
anda melihatnya sebenarnya seperti apa
Tapi kita break dulu ya, Pak Hadar.
Mohon maaf, kita akan lanjutkan setelah jeda.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kami lanjutkan dialog dalam layar pemilu terpercaya.
Saya minta perspektif dari Pak Hadar ini.
Mengenai pelaksanaan pemilu.
Ya, tentu kita bisa memahami.
Bahwa ada peserta pemilu yang kemudian.
Punya dugaan dugaan kecurangan.
Atau tentu berdasarkan pengalaman mereka langsung ya.
Tetapi kita tetap harus kembalikan.
Kepada aturan perundang undangan yang ada gitu.
Prosedur yang ada, yang berlaku.
Bahwa itu ada tahapannya.
Jadi kalau kemarin ada permasalahan dugaan.
Pelanggaran terkait dengan para pejabat negara misalnya.
Itu ada tahapannya, ada masanya begitu kan.
Kemudian ada yang terkait dengan tahapan kampanye misalnya.
Tahapan bahkan lebih awal lagi tentang daftar pemilih tadi ya.
Kemudian juga ada yang kemudian.
Yaitu inti daripada suatu proses pemungutan suara gitu ya.
Nah, semua ini ya harus disalurkan di tahapan-tahapan.
Di jalur-jalur yang memang sudah disediakan.
Karena kalau tidak, kita.
Mengambil jalan sendiri itu malah lebih merepotkan gitu.
Terhadap sistem yang sudah kita bangun bersama.
Jalur yang sudah ada itu artinya apa?
Artinya kalau ada keberatan-keberatan.
Langsung disampaikan secara mekanisme yang ada ke KPU, ke Bawaslu.
Betul, dan harus ada bukti ya.
Karena kalau tidak ada kan tidak mungkin juga bisa diproses gitu kan.
Dan mekanisme itu tentu Bawaslu juga khususnya terkait dengan pidana.
Mereka tidak berdiri sendiri karena dia hanya pintu masuknya saja.
Tapi ada sentra Gakumdu yang terdiri kepolisian, kejaksaan dan seterusnya.
Sampai pengadilan nantinya gitu kan.
Nah, jadi itu semua harus kita ikuti gitu.
Nah, oke, dirasakan bahwa ini udah dilaporin nggak selesai-selesai dan seterusnya begitu ya.
Nah, itu tentu ada lanjutannya lagi gitu ya.
Jadi nanti yang paling unjuk kan akhirnya ini kan suara ya.
Apakah proses proses atau peristiwa peristiwa tadi itu ada kaitannya nggak dengan.
Pemungutan suara dan suaranya gitu.
Yang saya maksudkan misalnya begini.
Kalau kita bicara, oke, ada sejumlah daftar pemilih yang bermasalah.
Itu misalnya memang betul-betul ada sebetulnya orang yang tidak berhak.
Atau orang yang sudah meninggal ada di dalam daftar misalnya.
Pertanyaannya, pada hari pemungutan suara betul nggak data yang salah ini hadir menggunakan suaranya?
Dan kemudian menjadi suara untuk calon tertentu gitu.
Nah, kalau sepanjang itu tidak nyambung, bahwa dia tidak ada makna suara.
Tentu kita bisa kesampingkan.
Itu maksud saya. Jadi ada levelnya ya kualitas ini.
Makanya kami minta di Jawa Timur tuh C7-nya tolong kasih kami.
Nah, itu nggak dikasih, Bang.
Nah, C7 itu sebetulnya salinannya diberikan di tingkat lapangan, di TPS TPS itu.
Untuk kepada para saksi gitu.
Jadi dia selain dapat DPT.
Dia daftar itu juga punya.
Nah, karena kalau prosedur prosedur itu sudah tertata.
Kemudian kita minta di ujungnya.
Itu juga akan menjadi sulit karena semua kopi C7 itu juga ada di dalam kotak tersendiri.
Kami sudah minta sebelum perhitungan di kecamatan.
Dari kecamatan kami sudah komplain.
Nggak dikasih, Bang.
Akhirnya Badan Pemenangan Provinsi 02 di Jawa Timur.
Tidak mau menandatangani rekapitulasi dari.
Berjenjang dari tingkat kecamatan.
Karena kami minta C7 nggak dikasih.
Nah, sekarang begini.
Semua itu sepanjang tercatat.
Kan ini kan kalau kita lihat.
Memang proses kita ini kan rumit, bertingkat dan lama gitu ya.
Tetapi itu ada maksudnya dibuat.
Oleh pembuat undang-undang sendiri juga loh, para partai dan pemerintah.
Adalah untuk membuka ruang.
Supaya kita terbuka partisipasi betul.
Kalau ada kekeliruan itu dikoreksi.
Kalau ada kemudian dikoreksi.
Itu sebenarnya maksudnya gitu.
Jadi bukan itu hanya untuk memperpanjang.
Bikin ruang untuk spekulasi.
Cari ruang buat dicurang.
Justru sebaliknya, itu dimaksudkan untuk itu.
Bahwa kemudian faktanya ada yang menyimpang.
Ya oke lah, itu konsekuensi ya.
Dan dimanfaatkan oleh oknum tertentu gitu.
Apakah memang untuk mengetahui adanya penyimpangan, kecurangan dan lain sebagainya itu.
Semata-mata memang harus dengan cara itu.
Melihat C7 nya saja.
Artinya kan sebetulnya saksi dari BPN kan juga hadir pada saat pemungutan suara gitu ya.
Artinya kan sudah ada beberapa proses yang dilewati begitu kan Pak Hadar?
Jadi adalah mereka berada di lapangan.
Kemudian juga di sistem pemilu kita sekarang.
Itu ada panwas, pengawas TPS.
Yang sebetulnya juga harus bisa menjelaskan.
Apa yang terjadi di setiap TPS itu gitu.
Semua ini dibangun.
Dalam rangka untuk menciptakan suatu prosedur yang bisa lebih memastikan integritas itu terbangun di setiap tahapannya gitu.
Oke, Bang Andri, kita kan tidak mau mensimplify begitu ya.
Tadi kan Bang Andre katakan ini tidak simple sebetulnya.
Nah, untuk ini juga tadi kan dijelaskan tidak simpel.
Tidak semata-mata ada peningkatan 5, sekian juta suara kemudian langsung diasumsikan bahwa itu adalah suara fiktif.
Kita minta C7-nya, mari kita teliti sama-sama.
Tapi ada proses-proses lain seperti yang tadi disampaikan Pak Hadar.
dari tiga kecamatan kami minta kali kasih
Tapi itu ada yang unik ya.
Mungkin ini terkait dengan analisis yang viral ya.
Yaitu membandingkan antara jumlah pemilih pada pilgub yang setahun atau berapa waktu sebelumnya.
Tidak terlalu lama.
Saya memperhatikan dokumen itu gitu, analisis itu.
Kayaknya sebetulnya ada yang agak keliru analisisnya gitu.
Membangun asumsi misalnya gini.
Berdasarkan BPS bahwa jumlah pemilih itu ada 67, sekian persen misalnya.
Itu sendiri menurut saya sudah tidak pas.
Bahwa menyusun daftar pemilih itu tidak menggunakan persentase perkiraan pertambahan jumlah pemilih oleh BPS gitu. BPS. Nah,
Jadi dia disusun betul-betul berdasarkan DPT terakhir, kemudian disusun berdasarkan coklit dan seterusnya gitu.
Jadi perbedaan jumlah pemilih itu sangat logis saja.
Kemudian yang kedua, yang saya lihat dari analisis itu agak kurang pas ya menurut saya.
Bahwa tingkat partisipasi itu berbeda gitu. Ya.
Jadi kalau dulu tingkat partisipasinya itu lebih rendah.
Sekarang ini kita hampir bisa pastikan ini akan mencapai 80.
Jadi akan banyak gitu.
Jadi itu nggak bisa kita bandingkan gitu.
Semudah itu, sesederhana itu, karena ada faktor tingkat partisipasi yang lebih tinggi sekarang itu.
Kemudian yang terakhir menurut saya ada juga faktor, walaupun ini mungkin tidak besar untuk mempengaruhi.
Bahwa perbedaan orang memilih itu tidak selalu in line.
Dengan dukungan partai politiknya.
Misalnya dia dukungan partai politiknya untuk kasus pemilihan gubernur adalah A.
Ini juga dukungannya sama, tetapi milihnya dia bisa berbeda untuk presiden gitu loh.
Jadi menurut saya ada analisis yang kurang pas dengan berita analisis yang viral itu gitu.
Dan saya pikir KPU juga sudah punya jawaban bahwa ada sekitar sekian ratus ribu data yang disetorkan oleh BPN itu double input.
Jadi dia menggunakan nick yang sama.
Tapi kemudian di beberapa identitas lainnya dan sudah dicek ratusan ribu ternyata double input.
Ada yang sampai 15 kali, ada yang sampai 20 kali. Itu data yang
Artinya data yang kemudian disajikan BPN itu juga tidak akurat, tidak clear.
Itu klarifikasi dari KPU.
Lalu kita juga banyak melaporkan misalnya ada KK yang bermasalah, itu sekitar 100.

Setelah kita cek itu juga tidak di follow up oleh kpk.
Kpu hanya 4 KK atau 6.
KK yang di follow up. Misalnya satu KK itu ada isinya 20 misalnya.
Nah, dalam 20 orang itu kita cek, ternyata yang diketahui oleh KK itu misalnya hanya
Sisanya yang punya kakak nggak tahu itu sisanya siapa.
Ditanya Pak RT, Pak RT nggak kenal, masyarakat juga kenal.
Dan banyak di Surabaya kemarin juga seperti itu.
Di Hamin 1 itu tim kita ditelepon di Surabaya, warga telepon ngasih tahu.
Loh Pak, saya kok banyak ini pemilih di rumah saya yang surat apa?
C6 yang datang, pemberitahuan datang.
Padahal saya nggak kenal, datang ke rumah saya dan bukan ibu itu saja.
Jadi intinya ya itulah dugaan pemilu.

makanya dari awal kenapa kami nyinyir dari awal dpt ini
kami nyinyir aku kami nyinyir dari awal dari bulan agustus september ya kalau nggak salah kami sudah nyinyir
Kami nyinyir, akui kami nyinyir dari awal, dari bulan Agustus, September ya kalau nggak salah. Kami sudah nyinyir.
Karena kami ingin menyisir, jangan sampai ada pemilih yang tuyul itu tidak berhak itu memilih, ini merusak demokrasi itu satu.
Lalu kami ya Mbak Eva, Bang Haidar, sama Bang Saiful ya.
Jangan ragukan komitmen kami soal konstitusional. Gitu loh.
Kami berkomitmen menyelesaikan seluruh kasus ini secara konstitusional.
Apa itu maksudnya secara konstitusional?
Secara konstitusional meskipun Pak Prabowo bilang.
Kami akan menolak ya. Apa namanya kalau perhitungan curang. Kami akan boikot.
Tapi kami memberikan waktu KPU mengkoreksi.
Buktinya apa? Hari ini saja saksi kami masih hadir di rekapitulasi nasional.
Oke, saksi masih hadir ya. Oke.
Yang kedua, setiap kecurangan yang ada, yang kami rasa kami lakukan.

Jadi saya ingin mengklarifikasi dan bersikap keras saya sekarang ya sama pemerintah.
Jangan takut takutin orang yang konstitusional seperti kami dituduh makar.
Saya nggak suka itu loh.
Karena mohon maaf ya, ya Pak Jokowi ini penikmat reformasi.
Ya mungkin Bang Saiful, saya berkeringat.
Reformasi kita demonstrasi, tembak-tembakan.
Kita merasakan dikejar-kejar aparat.
Akhirnya reformasi Indonesia terbuka mendapatkan demokrasi.
Eva bisa jadi presenter, bisa ngomong apa aja.
Kita mendapatkan kebebasan.
Pak Jokowi ini penikmat reformasi.
Kalau nggak karena reformasi, nggak mungkin jadi wali kota Solo.
Nggak mungkin jadi gubernur DKI.
Nggak mungkin jadi presiden Republik Indonesia.
Sebagai penikmat reformasi, Bapak membawa kemunduran Indonesia.
Ke bawah zaman otoritarian dengan bikin tim apa TikTok ini.
Yang nggak jelas memantau kita semua.
Lalu Menko Polhukam Anda mau shutdown media sosial.
Mau tutup media, ini pengunduran demokrasi.
Kalau itu terjadi, mohon maaf Pak Jokowi.
Bapak bisa dianggap penumpang gelap reformasi.
Oke, saya akan minta tanggapan tapi kita akan jeda.
kita akan lanjutkan setelah pariwaraan berikut ini tetap bersama kami
Hormat sama presiden, kita ingatkan beliau.
Ya, kami lanjutkan dialog. Saya garis bawahi itu tadi pernyataan Anda, Bang Andri.
Jangan sampai Pak Jokowi.
Menjadi penumpang gelap reformasi karena sebagai penikmat reformasi.
Beliau jangan sampai membawa Indonesia ke dalam kemunduran terhadap demokrasi.
Makanya saya usulkan ke beliau, pecat Pak Wiranto.
Ya, saya pikir kalau bicara tentang reformasi.
Saya pikir Pak Prabowo juga adalah salah satu yang menikmati era reformasi dan demokrasi hari ini.
Rejim ini betul-betul otoriter.
Maka Pak Prabowo seharusnya tidak bisa maju menjadi calon presiden.
Itu kalau rejim otoriter dan mengintervensi jalur hukum.
Tapi tentu Pak Prabowo termasuk orang yang paling menikmati masa reformasi dan demokrasi.
Dan pemimpin seperti Pak Jokowi yang tidak mengintervensi jalur hukum.
Yang kedua, mengenai skenario makar dan segala macam seperti yang saya katakan.

Terlihat bahwa beberapa pendukung dari Pak Prabowo.

Selalu melontarkan pernyataan dan penangkapan yang dilakukan.
Proses hukum yang dilakukan saya pikir tidak ada yang memakai delik makar.
Selalu pencemaran nama baik.
Menyebar berita bohong.
Menyampaikan kebencian di depan umum.
Dan saya pikir satu hal yang wajar.
Kalau itu kemudian melalui ada orang yang kemudian tidak senang.
Dan melaporkan itu ke pihak kepolisian.
Oke, jadi narasi makar ini sebetulnya bukan datang dari proses hukum itu sendiri begitu.
Saya pikir juga kita tidak bisa menafikan bahwa sejak awal.

Memang juga dibangun oleh kubu Pak Prabowo.
Misalnya mulai dari quick count.
Pada tanggal 17 April kemarin Pak Prabowo berpidato bahwa kami sudah dicurangi.
Dan kecurangannya itu sejak tadi malam.
Dari mana Pak Prabowo mengetahui bahwa ada kecurangan sejak tadi malam?
Pemilu belum berlangsung.
Yang terjadi adalah beberapa penangkapan misalnya terhadap beberapa orang yang membawa uang.
Di beberapa bandara dan di beberapa daerah.
Dan itu saya pikir bukan.
Kemudian belum lagi skenario.
Kecurangan yang dibangun dari form C1 yang tidak sesuai katanya.
Ternyata ketika tertangkap ada lima.
Sekitar 5.000 formulir C1 aspal yang tertangkap di Menteng.
Dan itu menguntungkan 02.
Dan setelah dicek ternyata itu palsu.
Dan saya pikir banyak sekali skenario-skenario DPT, Form C1.
Kemudian kematian KPPS juga digunakan untuk melegitimasi bahwa ada pemilu yang curang.
Oke.
sekarang lain di skenario makar
Di skenario makar.
Makar ini bukan dari pihak Pak Jokowi.
Tapi dari pihak Pak Prabowo yang menyatakan bahwa kalau ditangkap itu makar.
Padahal tidak satupun dari pihak BPN atau pihak pendukung Pak Prabowo yang ditangkap dengan delik makar.
Oke, bagaimana kemudian menjelaskan adanya tim pemantau?
boleh saya jawab nanti
Oke, nanti dulu ya Bang Andre.
Bang Andre sudah cukup banyak tadi sebetulnya menyampaikan pandangannya.
Tim pemantau saya pikir satu hal yang wajar.
Ketika ini belum ada penetapan. Sampai kemudian ada tuntutan dari BPN untuk pecat Pak Wiranto.
Belum ada penetapan, masih dalam proses, sehingga kemudian kalau ada ungkapan-ungkapan yang.
Ini kan kita bicara soal publik.
Sebagai patriot, Pak Prabowo seharusnya menyadari bahwa apa pun yang dinyatakan oleh beliau adalah akan berpengaruh pada ketegangan di publik sendiri yang belum sembuh dari kontestasi pemilu pilpres.
Nah, saya pikir betul kalau Pak Prabowo menilai ini ada kecurangan, seharusnya memang menempuh jalur hukum sehingga tidak berpolemik di media mengenai makar.
Curang dan lain-lain. Saya pikir.
Pak Hadar, bagaimana kemudian bisa menyelesaikan begitu ya pemikiran dari kubu BPN ini yang kemudian tidak percaya terhadap proses penghitungan suara.
Permintaan untuk menghentikan penghitungan dan juga ada tuntutan untuk membuat sebuah tim pencari fakta.
Nah, seberapa mungkin juga ini kemudian bisa dilakukan untuk akhirnya membuat kepercayaan terhadap penghitungan.
Terhadap pemilu ini akhirnya bisa pulih, utamanya dari sisi BPN?
Saya kira tidak perlu kita menambah-nambah ya, karena tidak jaminan juga penambahan-penambahan satu elemen baru dalam hal ini tim pencari fakta misalnya.
Karena satu, landasannya juga tidak cukup kuat untuk itu. Yang kedua, apakah nanti juga memberikan satu efektivitas terhadap proses yang ada.
Saya kira kita perlu saja kembali kepada jalur yang ada, yang sering diistilahkan secara konstitusional gitu ya.
Jadi peraturan perundangan kita yang berlaku berdasarkan konstitusi di dalam proses pemilu ini gitu.
Jadi kalau memang ada persoalan maka segeralah gitu ya dibawa persoalan tersebut ke institusi yang memang berwenang, misalnya Bawaslu.

Pastikan itu memang elemennya cukup, buktinya ada, sehingga itu ada kepastiannya, ada jawabannya gitu.
Nah, kemudian juga kita ini terlalu rame gitu ya menurut saya, mohon maaf, kok kayaknya ada hal-hal yang tidak cukup groundnya, dasarnya gitu.
Dasar itu dalam artian harus ada bukti yang jelas gitu. Misalnya saja kita bicara sekarang tentang.
sekarang situng diminta untuk berbukti yang jelas gitu ya
Sekarang situng diminta untuk dihentikan.
menurut saya itu agak membingungkan juga
Itu agak membingungkan.

karena jangan jangan memang kita ada apa apa kesalahpahaman gitu

Tidak punya pemahaman yang sama tentang posisi.

Kemudian bisa membuat pemahaman yang sama? Karena ini kan terus begitu ya digulirkan BPN,

Ya, tentu penjelasan penjelasan yang harus cukup mengenai ini.
Tetapi kalau kemudian kita juga tidak punya kerelaan untuk gitu melihat ini pada posisi yang ada.
Akan juga sulit.
Kalau terus menerus kita tidak punya satu kesiapan untuk ikut di dalam aturan yang ada.
Itu juga akan menjadi sulit.
Nah, itu juga persoalan gitu loh.
Misalnya gini, saya akan bertanya juga ke sini ya sama Bang Andre.
Terakhir nih Bang Andre, Bang Andre sebagai pamungkas.
Kami tidak akan gitu ya, tidak ada itu meninggalkan.
Kita akan ikut buktinya, saksi akan ada.
Tapi kita juga mendengar misalnya, kami tidak percaya sama MK.
Kita akan tidak akan ke MK misalnya seperti itu.
Apa iya seperti ini ya?
Kalau ini yang mau diambil posisinya, menurut saya ini di luar jalur gitu loh.
Ada kerelaan atau tidak sih sebetulnya untuk mengikuti?
Jalur yang sudah ada.
Gini, pertama saya mau jawab dulu.
Sekaligus pemungkas ya, penutup.
Prabowo itu seorang patriot dan negarawan.
Memang beliau percaya konstitusi dan demokrasi jalan terbaik bangsa.
Kalau tidak percaya tentu beliau yang megang pasukan.
beliau bisa ambil alih negara ini tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tapi beliau percaya konstitusi dan demokrasi jalan terbaik bangsa.
Beliau memilih membuat partai.
Mengusulkan Pak Jokowi.
Ngeluarin duit puluhan miliar untuk Pak Jokowi.
Jadi gubernur DKI.
Meskipun akhirnya dikhianati oleh Pak Jokowi.
Itu cara Pak Prabowo melaksanakan konstitusi dan percaya demokrasi.
Jadi jangan dibilang Pak Prabowo itu tidak menghargai demokrasi.
Bahkan Prabowo Subianto sebagai patriot dan negarawan.
Memberikan contoh kepada bangsa.
di saat kalah dua ribu empat belas
Beliau datang ke pelantikan Pak Jokowi.
Di mana sebelumnya tidak ada kepala negara kita.
Waktu Bu Mega kalah dua kali Pak SBY.
Ucapin selamat nih ke PSB, nggak pernah.
Apakah kemudian pemilu kali ini
Pak Prabowo bisa memberikan contoh untuk menerima.
Atau memiliki kerelaan?
Kami saat ini lagi berjuang.
Untuk melaporkan dugaan TSMB ini.
Terstruktur, sistematis, masif, dan brutal.
Karena bagi kami ini pemilu terburuk pasca reformasi.
Kami akan laporkan terus ke Bawaslu.
Dan kalau Bang Haidar.
Soal kami apakah lapor MK.
Atau tidak.
Itu hak kami.
Ya, tentu hak kami.
Tapi ada kemungkinan akan lapor ke MK juga.
Bisa juga enggak.
Kalau enggak ya kami ya diam aja gitu loh.
Jangan menyalahkan kalau kami nggak mau lapor.
Kami nggak percaya sama MK misalnya kan.
Akhirnya ada keputusan ini.
BPN tidak melaporkan ke MK.
Tapi BPN diam saja kan nggak salah juga.
Ya nggak salah juga.
Tapi yang paling penting itu tadi.
Kerelaan dan kesiapan.
Intinya gini Mbak Eva.
Kami BPN Prabowo Sandi.
Akan selalu mengedepankan jalan hukum dan konstitusional.
Tanpa ada niat makar.
Supaya jangan ditakut-takutin rakyat lagi.
Dengan video-video berapa magazin Anda.
Kalau ada Pegang parang, tembak. Oke, kita catat itu ya.
Ya, saya pikir kalau ada parang di depan umum.
Oke, kita harus akhiri diskusi ini.
Karena saya yakin ini diskusi masih akan terus bergulir.
Sampai tanggal 22.
Atau bahkan lebih.
Bapak-bapak, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia.
Dan tetap bersama kami.
Karena kami akan segera kembali dalam layar Pemilu Terpercaya.